Sumpah Pemuda yang jatuh pada tanggal 28 Oktober 2020.
Selalu diperingati oleh segenap bangsa Indonesia.
Namun demikian, apa peran pemuda memahami arti dari Sumpah Pemuda itu sendiri?
Kita sudah tersambung lewat sambungan Zoom.
Dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Selamat sore Pak Zainuddin.
Selamat sore, Frida.
Pak Zainuddin, kita tahu bahwa pemuda ini merupakan generasi penerus.
Yang nantinya bertanggung jawab atas kemajuan bangsa.
Dalam momen Sumpah Pemuda ini.
Apa peran Kemenpora dalam membangun jati diri pemuda Indonesia?
Sedangkan kita tahu juga sekarang banyak sekali pemuda kita.
Sepertinya tidak bersatu dalam semangat Sumpah Pemuda.
Ya, karena kesadaran itulah maka tema.
Hari Sumpah Pemuda ke-92 tahun 2020 ini.
Kami buat dengan tema bersatu dan bangkit.
Nah, ini maknanya untuk mengingatkan kita.
Pada situasi 92 tahun yang lalu.
Di mana para pemuda kita.
Dalam situasi yang masih terjajah ketika itu.
Tetapi mereka mampu menggalang persatuannya.
Dan kemudian mendeklarasikan sumpah.
yang kita inginkan
Menjadi cikal bakal untuk kita.
Memerdekakan negeri ini.
Nah, saya kira semangat itu tetap masih harus.
Bisa kita dorong dan tetap sama.
Dengan situasi sekarang.
Tetapi mungkin tantangannya yang berbeda.
Kalau zaman dulu kan.
Semangat pemuda untuk bersatu itu.
Karena ingin memerdekakan diri.
Dari penjajahan orang lain.
Nah, tetapi kalau sekarang.
Dalam suasana negara ini sudah merdeka.
Maka tantangannya adalah bagaimana mengisi kemerdekaan ini.
Bagaimana pemuda bisa mengisi kemerdekaan ini.
Dan bisa melanjutkan pembangunan.
Yang sudah dimulai oleh para pendiri bangsa.
Maupun para pelanjutnya.
Dan ke depannya eksistensi negara.
Yang sudah didirikan dengan susah payah ini.
Harus tetap terjaga.
Itu yang menjadi tantangan dari para pemuda sekarang ini.
Berbeda situasi tetapi semangatnya tetap sama.
Dan tantangan bagi pemuda.
Dalam setiap generasi juga.
Kan sudah di era digital.
Berbeda dengan suasana ketika.

Pertama, Sumpah Pemuda itu.
Pemuda ketika itu.
Semangatnya sama, Frida.
Tetapi situasi yang dihadapi tentu berbeda.
Dan tantangannya juga berbeda.
Dan sebagai penerus.
Sebagai generasi penerus.
Mereka harus bisa beradaptasi.
Dan harus bisa menggelorakan semangat juang.
Untuk membuat bangsa ini menjadi maju.
Jadi semangat persatuan itu.
Tetap terbawa sampai kapan pun.
Dan itu menjadi kebutuhan.
Untuk eksistensi negeri yang kita cintai ini.
Pak Zainuddin, kalau zaman dulu kan pemuda sibuk.
Dengan gencatan senjata.
Sekarang sibuk dengan mungkin sosial medianya.
Pemuda yang dulu juga berteriak untuk merebut kemerdekaan.
Tapi pemuda yang sekarang banyak sibuk berteriak.
Malah mencari kesenangan. Nah,
Pemuda bambu runcing melawan penjajah.
Sekarang banyak sibuk bersenjata gadget.
Untuk eksistensi dirinya sendiri nih, Pak.
Bagaimana cara pemerintah kemudian untuk mengarahkan.
Agar pemuda berjuang secara positif?
Memang kemajuan zaman.
Tidak bisa kita hindari ya.
Apalagi kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Tidak mungkin kita untuk hindari.
Kita menjadi bangsa yang terkucil.
Kalau kita menghindarkan diri dari kemajuan kemajuan itu.
Kalau dulu bambu runcing, sekarang gadget dan lain sebagainya.
Ya memang harus kita hadapi.
Nah, karena dasar pemikirannya seperti itu.
Dan kesadaran dari pemerintah.
Khususnya Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Maka di tempat kami itu ada keastepan.
Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Iman dan takwa.
Jadi Iptek dan Imtak.
Nah, itu sebagai salah satu cara dari Kemenpora.
Untuk menyesuaikan dengan situasi yang ada sekarang.
Supaya para pemuda kita.
Walaupun di tengah-tengah kemajuan iptek.
Tetapi tetap mereka bisa bijak melakukan itu.
Dan pemanfaatan kemajuan teknologi itu.
Harus ditujukan untuk kemajuan bangsa.
Untuk menyampaikan narasi narasi positif.
Untuk membangkitkan optimisme.
Khususnya di kalangan masyarakat.
Maupun di tengah pemuda itu sendiri.
Nah, memang kalau kita tidak pandu.
Tidak berikan bagaimana pembelajaran atau literasi digital.
Maka ini bisa terjadi penyalahgunaan.
Kemajuan iptek ini bisa berdampak negatif.
Kalau kita tidak berikan panduan dan literasi yang positif.
Terhadap penggunaan media sosial.
Karena sangat mudah untuk dari positif ke negatif itu sangat mudah.
Yang tadinya gunanya untuk memberi informasi.
Memberi kabar untuk menjaga kekerabatan dan lain sebagainya.
Bisa memunculkan atau.
Menjadi sarana untuk membuat informasi yang sesat.
Yang hoax dan lain sebagainya.
Maka itu juga akan mengganggu persatuan kita.
Jadi itu Frida ya.
Jadi Kemenpora menjaga itu supaya tidak terganggu.
Bagaimana kemudian pemuda Indonesia bisa ikut berperan aktif?
Untuk menjadi agen penyebar toleransi dan juga perdamaian, Pak.
Melalui media sosial.
Ya, seperti yang saya sampaikan tadi bahwa media sosial adalah hasil.
Dari kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Nah, ilmu pengetahuan dan teknologi ini ditujukan untuk kemaslahatan masyarakat.
Bagaimana supaya pemuda kita bisa memberikan narasi narasi positif.
Narasi-narasi toleransi, apalagi di Indonesia ini dengan background yang
Berbeda-beda, berbeda agama, berbeda suku, bahasa, dan lain sebagainya.
Maka pemuda harus berperan menyampaikan narasi narasi positif.
Untuk membuat supaya kita ini merasa satu bangsa.
Toleransi di antara kita harus dibangunkan dengan narasi narasi yang optimis.
Dan lain sebagainya tanpa harus memandang perbedaan latar belakang di antara kita.
Itulah makna dari kemajuan.
Ilmu pengetahuan dan teknologi, khususnya pada penggunaan media sosial.
Para pemuda kita, kita ajak untuk harus bijak dan kita dorong terus.
Untuk memberikan narasi-narasi positif dan membangkitkan optimisme.
Di kalangan masyarakat kita.
Tanpa itu akibatnya akan berdampak kepada hal hal yang negatif.
Dan penggunaan teknologi bahkan ke arah yang negatif.
Itu yang kita hindarkan.
Pak Zainuddin, interaksi sosial yang nyata juga berubah menjadi interaksi di dunia maya.
Dan ini dikhawatirkan akan mendorong generasi milenial untuk menjadi kemudian apatis.
Dan kehilangan kepekaan kondisi masyarakat sekitarnya.
Bagaimana Kemenpora menyikapi hal ini?
Memang fenomenanya seperti itu sih ya.
Karena orang sudah, kalau dia sudah asik dengan.
Gadget dan lainnya, maka dia sudah asik dengan dirinya sendiri.
Dia akan cuek dengan lingkungan sekitarnya.
Apa namanya, untuk kita harapkan dia supaya peduli lingkungan.
Peduli sekitar dan sebagainya, itu akan berkurang.
Nah, apa yang dilakukan oleh Kemenpora?
Kita dorong kegiatan-kegiatan, program-program yang membuat para pemuda ini.
Bukan hanya berinteraksi sosial melalui media sosial.
Melalui kemajuan teknologi di bidang informasi ini.
Tetapi juga bertemu langsung, bertatap muka, bersilaturahim.
Itu juga masih menjadi bagian dari kegiatan kita.
Sehingga apa? Yang kita harapkan para pemuda kita.
Dia tidak menjadi egois, dia harus tetap tahu dengan lingkungannya.

Dia bisa memahami apa yang dirasakan.
Oleh masyarakat di sekitarnya.
Nah, itu hanya bisa diketahui kalau dia berinteraksi.
Nah, kalau mereka tidak berinteraksi,
Hanya melalui apa namanya komunikasi dengan medsos dan sebagainya.
Pasti dia akan kurang kepekaannya.
Nah, ini kita asah kepekaan para pemuda itu.
Dengan kita melahirkan berbagai program, berbagai kegiatan.
Supaya para pemuda bisa berinteraksi secara langsung, secara fisik.
Walaupun sekarang kan sedang pandemi, itu belum bisa dilakukan.
Tetapi begitu pandemi ini selesai, kita kembali normal lagi.
Untuk melakukan interaksi itu.
Dan media sosial adalah pelengkap dari komunikasi.
Interaksi sosial di kalangan masyarakat itu.
Dia tidak boleh menjadi hal yang utama.
Karena hal yang utama itu adalah komunikasi, interaksi.

Antara para pemuda dengan lingkungannya.
Dan dengan masyarakat secara umum.
Nah, kemudian Pak dihadapkan dengan berbagai tantangan.
Dan permasalahan baru bagi generasi milenial.
Mungkin Pak Zainuddin bisa memberikan pesan kepada pemuda.
Terutama berkaitan dengan momen semangat Sumpah Pemuda, Pak.
Tahun ini kita akan memperingati 92 tahun Sumpah Pemuda.
Kepada para pemuda, khususnya generasi milenial kita.
Supaya bisa kembali membaca sejarah.
Melihat apa sih yang menjadi semangat dari para pemuda kita 92 tahun yang lalu.
Nah, itu yang saya harapkan supaya para pemuda.
Khususnya generasi milenial kita sekarang ini juga.
Supaya paham itu.
Jangan sampai generasi milenial kita buta terhadap sejarah masa lalu kita.
Artinya bagaimana perjuangan-perjuangan para pendiri bangsa ini.
Nah, semangat 92 tahun Sumpah Pemuda.
Dengan tema Bersatu dan Bangkit.
Kepada para pemuda, para kaum milenial kita.
Ini dijadikan semangat untuk memajukan negeri ini.
Nah, bagaimana caranya? Anda, para kaum milenial.
Silahkan berinteraksi sosial.
Tetapi juga harus tahu.
Batas-batasnya.
Kemudian juga tujuannya apa?
Kita sebagai bangsa, kita harus bangkit.
Setelah pandemi kita harus recovery.
Setelah pandemi ini kita harus bangkit.
Maka itu menjadi kewajiban dari para kaum milenial dan para pemuda kita.
Kalau itu dilakukan.
Maka itu berarti semangatnya sama dengan 92 tahun yang lalu.

Memerdekakan dari penjajahan.
Sekarang tahun 2020 ini.
Kita harus segera terbebas dari COVID ini.
Peran pemuda sangat dibutuhkan.
Dan kita harus bangkit dan recovery.
Untuk menuju kemajuan dari bangsa yang kita cintai ini.
Baik, terima kasih Pak Zainuddin Amali.
Dan Sumpah Pemuda ini
Hendaknya bisa dijadikan sebagai inspirasi.
Bagi generasi muda Indonesia sekarang.
Untuk membawa negara ini ke arah perubahan yang lebih baik.
Makna yang terkandung adalah bahwa peristiwa bersejarah itu.
Mengajarkan nilai-nilai persatuan bangsa.
Sumpah Pemuda membuktikan perbedaan yang dimiliki bangsa Indonesia.
Ternyata dapat disatukan sebagai perwujudan Bhinneka Tunggal Ika.
Yang berarti berbeda-beda namun tetap satu.
Terima kasih sekali lagi Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Zainuddin Amali sudah bergabung dengan kami.
Ya, demikianlah Right Angle kali ini.
Saya Frida Litwina undur diri, sampai jumpa.